Kok gak diangkat sih?
Gak mungkin banget.
Pernah lihat perempuan ini?
Di sekitar sini? Oh, enggak pernah. Enggak pernah lihat. Terima kasih. Iya. Permisi.
Pernah lihat perempuan ini di sekitar sini?
Nggak pernah lihat, Mas.
Iya, nggak kenal. Ya, terima kasih.
Gimana kamu?
terima kasih ya
Nggak ketemu.
Aku datangi saja besok.
Aku mau tahu.
Siapa pelaku dibalik semua ini.
Dan apa maksudnya melakukan semuanya?
Semangat apa sih mas ini?

Ada dua orang seperti kamu dalam waktu yang bersamaan.
Ngerepotin kamu. Aku ngerepotin kamu, iya. Emang iya.
Pilihannya lebih banyak.
Tak berubah dan tak.
Berbeda. Cinta membuatku.
Kuat begini.
Tolong diangkat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elsa dipindahkan dari penjara.
Ke tempat rehabilitasi jiwa.
Harapan Kasih di Bandung.
Ke tempat rehabilitasi.
Awalnya Elsa nggak mau ke sini.
Karena dia pikir dia mau ke rumah kamu.
Karena dia pikir dia udah bebas.
Tadi sempat di mobil dia marah marah.
Pada saat mobil nggak mengarah ke rumah kamu.
Kamu masih punya sedikit rasa iba buat Elsa.
Elsa begitu mencintai kamu, No.
Dia sangat membutuhkan kamu.
Mendengar nama kamu aja, no.
Elsa udah tenang.
Diri kamu buat Elsa.
Papa sangat berharap.
Kamu mau meluangkan waktu kamu sedikit aja.
Untuk menjenguk Elsa.
Papa nggak perlu kamu jawab sekarang.
Kamu pikirkan aja dulu.
Kasih.
Aku waktu untuk berpikir.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ternyata Elsa benar-benar terguncang jiwanya.
Elsa tidak lagi berbohong.
Elsa juga tidak pura pura.
Buat kabur dari penjara.
Tapi karena itu juga, Raf.
Dan dia nyuruh teman-temannya yang ada di luar penjara.
Buat ngabisin gue kalau misalnya gue keluar dari penjara.
Tolong lo atur kalau gue keluar dari penjara gue aman.
Gue gak mau dihabisin sama mereka, Raff.
Ini sih udah kelas berat banget, Rick.
Dan gue juga gak terlalu ngerti masalah ginian, Rick.
Tolong lo atur kalau gue keluar penjara gue aman.
Kalau perlu minta bantuan sama Om Martin.
Pasti dia punya jalan keluar kok.
Lo baik-baik berdoa aja di dalam lapas.
No, kamu udah siap pulang?
Pak, udah pak.
saya pulang duluan ya
Saya tinggal ya. Assalamualaikum.
Mas Randy udah balas aku belum ya?
Kok belum sih?
Apa jangan-jangan dia gak suka lagi sama hadiah dari aku?
Atau dia udah punya sarung tangan yang sama?
Catherine.
Jawab.
Kok gak diangkat sih?
Gak mungkin banget.
Masa dari tadi gak ada waktu gitu buat buka HP, say thank you gitu sama gue?